Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Telah secara resmi mulai melaksanakan program produk unggulan kawasan pedesaan atau Prukades.
Program Prukades ini telah dilaksanakan di sekitar 148 pedesaan di seluruh Indonesia.
Dan melibatkan sejumlah perusahaan dengan total nilai investasi mencapai 47 triliun rupiah.
Nah, dengan nilai investasi yang demikian besarnya dan melibatkan kawasan di seluruh Indonesia yang demikian luasnya.
Tentu kita semua berharap program ini dapat berhasil dan memberikan manfaat bagi seluruh warga Indonesia.
Terutama di daerah-daerah pedesaan.
Apa sebenarnya program Prukades itu, bagaimana pelaksanaannya, dan manfaat apa yang nantinya akan dicapai melalui program ini?
Sudah hadir bersama saya dalam Executive Talks kali ini.
Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Bapak Eko Putro Sanjoyo.
Pak Eko, terima kasih sudah bersama kami.
Terima kasih, Mbak.
Pak Eko, program Prukades ini kan sudah dimulai. Sejak kapan Pak dimulainya?
Dan bisa dijelaskan mungkin Prukades ini apa sebenarnya? Ya.
Program Prukades ini kita mulai dari tahun 2016.
Latar belakangnya adalah karena banyak desa-desa yang tertinggal itu rata-rata karena mereka belum fokus.
Karena belum fokus, mereka tidak mempunyai skala produksi yang cukup untuk memungkinkan sarana pasca panen bisa dimasukkan ke desa-desa tersebut.
Akibatnya desa tersebut mengalami kesulitan dalam.
Memasarkan produknya dan apa namanya, cost-nya juga tinggi karena skala produksinya kecil.
Karena produknya pasarnya tidak terjamin, mereka juga berisiko tinggi sehingga sulit untuk mendapatkan kredit dari perbankan.
Nah, dengan model Prukades ini kepala daerah saya minta untuk mengajukan fokusnya mau ke komoditas apa.
Nah, ini pemerintah dalam hal ini ada 19 kementerian itu yang mempunyai program di desa yang total anggarannya ada 560 triliun rupiah.
Nanti kita linkkan kepada usulan daerah-daerah tersebut.
Kita linkkan juga ke dunia usaha dan perbankan.
Oke, nah Prukades ini kan sudah dari 2006 Pak.
Dan sudah menjangkau sekitar 148 pedesaan begitu atau kabupaten.
Totalnya ada berapa Pak yang ingin dijangkau? Seluas apa program ini sebenarnya targetnya?
Ya, harusnya ke seluruh Indonesia, semua desa-desa tertinggal di Indonesia ikut Prukades.
Tapi saya prioritaskan kepada yang bupati-bupatinya ada komitmen untuk.
Proaktif menjalankan, karena tanpa dukungan dari pemerintah kepala daerah itu sulit sekali.
Nah, di tahun 2016 waktu kita roadshow, kita introduce ke 44 kabupaten, itu hanya 22 kabupaten yang ikut.
Karena belum ada contohnya kan.
Jadi dari 2006 hanya sedemikian kecilnya jumlahnya.
22, tapi kemudian setahun kemudian itu ada banyak bupati yang ikut program Prukades ini.
Karena masyarakatnya pendapatannya naik.
Mereka kepilih lagi dengan murah.
Nah, tahun ini kita buka 40 lagi untuk Prukades, ternyata yang daftar 200 lebih.
Tapi yang proposalnya memenuhi syarat hanya 148.
Tadi. Jadi sifatnya dari bawah mereka yang mengidentifikasikan diri sendiri kemudian outreach kepada pemerintah begitu, Pak?
Benar, karena mereka yang tahu komoditasnya apa. Kalau pemerintah pusat kan nggak tahu.
Nah, sebagai contoh Kabupaten Halmahera Barat lah. Halmahera Barat itu di daerah pinggiran, di dekat perbatasan dengan Filipina sana.
Tadinya juga daerahnya miskin, bupatinya mengusulkan tiga produk unggulan, di antaranya jagung, kelapa, dan perikanan.
Sekarang Halmahera Barat sudah menanam 20.000 hektar tanaman jagung.
Nah, pemerintah pusat membantu apa?
Pemerintah pusat melalui Kementerian Pertanian membantu memberi bibit, pupuk, traktor gratis.
Terus melalui Kementerian Perhubungan membantu buat pelabuhannya sehingga jagungnya bisa diekspor.
Kemudian mereka harus menarik sejumlah warganya yang selama ini kerja di luar daerah tersebut karena nggak ada pekerjaan di daerahnya.
Nah, selama bekerja di menanam jagung kan nggak ada pendapatan selama 3 bulan.
Melalui Bank BUMN, BNI, dan BRI memberikan KUR untuk biaya hidup 3 bulan.
Nah, BNI sama BRI hanya mau memberikan kredit kalau ada jaminan pasca panennya.
Kita linkkan ada tiga perusahaan sebagai off taker. Jadi itu bisa jalan.
oke jadi dari kementerian desa ini sendiri tugasnya adalah menghubungkan
Desa ini sendiri tugasnya adalah menghubung.

poin poin tertentu supaya pedesaan ini bisa maju gitu pak
Dan kita linkkan program dana desanya ke yang mensupport program Prukades ini.
Misalnya BUMDesnya dikembangkan sehingga BUMDesnya bisa menjadi pengumpul, pemipil sebelum kita jual ke perusahaan off-takernya.
Kemudian apa namanya, dana desanya juga dipakai untuk bikin embung sehingga di musim kering mereka tetap bisa.
Nah, Pak, ini kan.

Tapi sifatnya apakah first come first serve begitu, desa yang mengajukan diri kemudian langsung siapa yang duluan langsung dilayani begitu?
Atau memang ada standar tertentu atau syarat-syarat tertentu yang harus dipenuhi oleh pedesaan itu sendiri baru bisa dilayani begitu?
Iya, jadi Memang saat ini saya prioritaskan yang bupatinya punya committed dulu. dihubung-hubungkan.
Karena kalau tanpa dukungan bupati susah.
Diharapkan dari bupati-bupati yang sukses ikut program Prukades ini bisa dilihat oleh bupati-bupati lainnya sehingga bisa ikut.
Yang pertama buat masyarakat senang karena skala produksinya besar, cost-nya lebih murah.
Kemudian karena ini integrated, jadi terjamin pasca panennya.
Kemudian juga karena risknya kecil, mereka bisa mendapatkan akses kredit dengan mudah.
Buat bank juga senang karena memberikan KUR juga dengan volunteer karena memang resikonya hampir tidak ada karena udah integrated.
Buat kepala daerah juga senang karena biaya politiknya akan lebih murah kalau masyarakat income-nya naik kan.
masyarakatnya happy bupatinya dia nanti gede
Bupatinya dia nanti dia kepilih lagi gitu.
Dan buat dunia usaha juga senang karena dengan skala yang besar mereka punya kesempatan buat investasi.
Dan Kementerian BUMN memberikan insentif berupa keringanan kredit modal kerja untuk perusahaan yang mau investasi membantu masyarakat kecil ini.
Nah, pedesaan-pedesaan ini paling banyak di provinsi mana, Pak?
Kalau sudah berhasil diidentifikasi?
Sekarang skater sih.
Jadi ada di Sumatera, ada di Jawa, ada di Kalimantan, ada di Sulawesi, ada di Indonesia Timur kayak di Papua dan Maluku juga.
Nah, Pak, kan penandatanganan kerjasama Prukades antara Bupati dengan pelaku usaha juga sudah dijalankan tentunya.
Bagaimana pelaksanaannya ini antara bupati dengan pelaku usaha ini?
Sudah jalan, Mbak.
Ada yang masih dalam proses, ada yang sudah jalan.
Di Kabupaten Pandeglang tahun ini sudah menanam 50.000 hektar tanaman jagung.
Jadi dari jagung itu pendapatannya mereka bisa 1,5 triliun rupiah.
Dari sebelumnya tidak ada pendapatan.

satu lima triliun itu buat pandegelang besar mbak
Jadi 1,5 triliun dan.
Dan tahun lalu Pandeglang sudah berhasil mengurangi desa tertinggalnya dari 154 menjadi 74.
Kabupaten Halmahera Barat juga sudah cukup berhasil.
Kabupaten Sigi, Kabupaten Minahasa Utara, dan banyak lainnya di Jawa sih banyak.
Batas ukurannya apa sih, Pak?
Suatu desa itu dikatakan sudah bukan lagi desa tertinggal?
Itu ada parameternya banyak.
Jadi nomor satu dari segi IDM-nya, indeks masyarakatnya.
Akses kepada pendidikan.
Kemudian ketersediaan sarana dasar seperti air bersih, MCK, dan lain sebagainya.

Tahun ini kita sudah berhasil menurunkan desa tertinggal menjadi berkembang.
Itu dari target sampai tahun 2019 itu 5.000 desa.
Sekarang sudah berhasil lebih dari 10.000 desa sih.
Oke, nah kerjasama antara bupati dengan para pelaku usaha ini, apakah sudah sesuai dengan harapan Pak?
Ya, ada yang bupatinya bagus, perusahaannya bagus, jalannya lebih cepat.
Kayak di Kabupaten Sumba Timur itu ada investasi hampir 5 triliun rupiah.
Di Kabupaten Gorontalo itu investasinya 3 tahun ini sudah 3 triliun rupiah lebih.
Bahkan kita sudah bisa mengekspor jagung dari Kabupaten Gorontalo sekarang.
Di Kabupaten Pandeglang itu juga investasinya cukup besar, ratusan miliar rupiah.
Di Kabupaten apa namanya Halmahera Barat juga ratusan miliar rupiah.
Oke. Nah, jenis-jenis perusahaan seperti apa Pak biasanya yang terlibat dalam program Prukades ini?
Saya kumpulkan waktu itu 40 orang terkaya di Indonesia.
Jadi apa namanya, saya jelaskan kepada mereka bahwa Indonesia ini kan resource-nya begitu besar.
Kita sekarang menikmati pertumbuhan ekonomi yang bagus tanpa kita sadari kita sudah negara dengan GDP 1 triliun US dollar.
Nah, diperkirakan bahkan pada tahun 2050 nanti GDP kita akan mencapai 7 sampai 7,5 triliun US dollar.
Itu Indonesia akan menjadi negara dengan kekuatan ekonomi nomor 4 di dunia.
Nah, kalau itu terjadi kan tentunya para pengusaha yang menikmatin.
Tapi Presiden mengatakan, dan ini sudah terjadi di banyak negara lain.
Pertumbuhan ekonomi yang tinggi tanpa dibarengi dengan penurunan kemiskinan dan kesenjangan itu akan menimbulkan gejolak sosial.
Kalau itu terjadi, mungkin prediksi Indonesia akan menjadi nomor 4 dunia itu mungkin tidak akan pernah tercapai.
Ini kita lihat di beberapa negara Uni Soviet yang pecah gara-gara ketimpangan, Yugoslavia, negara Timur Tengah.
Waktu itu GDP per kapitanya jauh lebih tinggi daripada Indonesia.
bahkan di akhir akhir ini dan saya sudah mengatakan

Country yang baru seperti Brazil, Argentina juga karena ketimpangannya tinggi sekarang.
Sosialnya ada masalah terus negative growth. Nah,
Presiden nggak mau itu terjadi, makanya apa namanya, dunia usaha juga menyadari.
Kalau itu terjadi juga mereka nggak punya kesempatan berusaha.
Makanya mereka sekarang berperan aktif dalam ikut program Prukades.
Jadi mereka juga benefit juga dari program Prukades ini.
Sudah berapa banyak, Pak, perusahaan yang terlibat dengan program Prukades?
Saya dapat informasi sudah ada 30, tapi total sudah ada 68 perusahaan kecil dan besar.
Baik, targetnya Pak yang mau dilibatkan?
Apakah sudah diidentifikasi perusahaan-perusahaan mana saja yang nantinya akan lebih dicoba untuk terlibat lagi?
Terbuka untuk siapa pun, karena Prukades itu juga termasuk bisa Prukades untuk pelayanan kebutuhan dasar.
Tadi saya baru ketemu sama beberapa perusahaan yang berhasil mengelola biomass.
Misalnya menanam bambu atau apa namanya gamala atau tanaman apa gitu.
Yang masyarakat bisa menanam, chipnya langsung nanti dibeli untuk bikin power plant yang dikelola oleh BUMDesnya.
Terbuka lebar bagi para pelaku usaha. Baik.
Pak, program ini juga melibatkan dana yang sangat besar, 47 triliun rupiah kalau tidak salah.
Bagaimana nanti pengawasannya kita akan coba bahas tapi di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami Executive Talks bersama dengan Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Eko Putro Sanjoyo akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Executive Talks dan masih berbicara mengenai masalah program produk unggulan kawasan pedesaan atau Prukades.
Bersama dengan Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Pak Eko, tadi kan sudah kita bahas biaya yang dikeluarkan untuk program Prukades ini demikian besar ya,
Triliun rupiah. Nah, untuk anggaran tahun 2018 sendiri sebesar apa?
Jadi begini, Mbak.
Prukades itu utamanya tidak memakai dana APBN sama sekali.
Jadi utamanya menggunakan dana dari swasta bekerja sama dengan program pemerintah.
Kenapa itu diperlukan?
Nah, pemerintah itu cuma mampu APBN ini sekarang 2.200 triliun.
Triliun itu dipakai untuk bayar bunga sama cicilan utang.
Jadi yang bisa terpakai itu 1.500 triliun.
Makanya kita butuh sekitar 3.500 triliun investasi swasta untuk membantu pembangunan.
Nah, Kementerian Desa juga berpartisipasi aktif dalam menarik investasi swasta untuk masuk ke desa-desa.
Nah, pengawasannya akan lebih gampang karena swasta kan keluar duit tuh, Mbak.
Pasti mereka akan jagain dirinya sendiri kan.
Jadi kalau swasta hitungannya jelas lah.
Kalau investasi returnnya mesti jelas.
Jadi mereka akan. Nah, tapi kan yang melaksanakannya ini kan sebagian besar digerakkan oleh bupati.
Dari kabupaten atau desa itu sendiri ya, Pak ya.
Nah, sementara banyak anggapan orang bupati itu adalah suatu kedudukan yang sangat rentan dengan masalah korupsi begitu, Pak.
Nah, pengawasannya seperti apa?
Begini, contohnya kayak di Kabupaten Sumba Timur itu ada satu perusahaan swasta investasi tanaman tebu.
Tapi di tanah masyarakat.
Nah, itu total investasinya ada 4 triliun rupiah.
Mereka membantu untuk membuat cut and fill di tanah masyarakat.
Karena di daerah Sumba Timur itu kering, Mbak.
Sepanjang tahun hanya aja 3 bulan ada airnya, sisanya kering.
Nah, mereka membantu bikin cut and fill.
Pemerintah memberikan tanah 3 hektar per kepala keluarga.
Keluarga miskin di sana, karena miskin sekali di sana.
Jadi istilahnya sampai NTT itu nanti Tuhan tolong.
Karena saking miskinnya dan itu.
Nah, ini pertolongan Tuhan juga dengan program ini.
jadi dikasih tanah terus pemerintahan bumn membangun pelabuhan di situ melalui pelindo dua
nah dalam modusnya
nah dalam modusnya
Bumn.
Membangun.
Pelabuhan.
nah dalam modusnya
nah dalam modusnya
Nah,
nah dalam modusnya
nah dalam modusnya
Setiap kepala keluarga mendapatkan pendapatan 80 sampai 85 juta per tahun.
Perusahaan membangun embungnya.
Itu satu embung itu 100 kali 100 kali 12 meter itu 10 miliar.
Ada 22 embung tanpa APBN sama sekali.
Membangun pabrik gula dan sarana irigasinya.
Karena irigasinya juga masih sophisticated.
Kita pakai teknologi dari Timur Tengah.
Karena kalau pakai irigasi biasa, airnya dari embung sebelum sampai ke ladangnya udah kering.
Karena tanahnya ngerembes kan.
Jadi pakai pipa-pipa membran.
Dan itu sekarang sudah jadi 3.000 hektar.
Diharapkan akhir 2019 akan jadi 10.000 hektar.
Pada saat itu nanti daerah Sumba Timur yang tadinya tidak produktif akan memproduksi gula 150 ribu ton setahun.
Nah, ini kan perusahaan secara garis besar dilangsung nih Pak dengan kabupatennya kan.
Berarti hitung-hitungannya juga dari perusahaan itu sendiri dengan kabupatennya.
Nah, peran dari pemerintah sendiri yang 47 triliun.
rupiahnya itu berapa
Itu kan ada investasi 4 triliun.
Nah, kita bantu memberikan tanah.
Karena ada tanah transmigrasi di
Tapi diberikannya bukan ke perusahaan tapi kepada masyarakat.
Nah, kemudian perusahaan itu juga butuh grade.
Karena di dalam model itu nanti mereka memproduksi limbahnya, memproduksi listrik.
Nah, itu PLN di situ melalui Kementerian BUMN membantu membuat power grid di situ.
Kemudian untuk keluar dari daerah itu butuh pelabuhan.
Jadi Pelindo 2 di situ investasi 1 triliun untuk memperpanjang pelabuhan.
Berarti dana Prukades itu dalam hal ini tadi contohnya dari kementerian lain juga ikut disertakan.
Baik, Pak, nah untuk perusahaan ini sendiri untuk mengidentifikasi bidang apa atau targetnya mereka tuh mau masuk di investasi seperti apa.
Ini apakah Kementerian dari Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan juga Transmigrasi punya skema-skema tertentu yang ditawarkan kepada perusahaan-perusahaan?
Apakah mereka harus mencari sendiri secara
Jadi satu tahun dua kali kita auction, Mbak.
Jadi kita undang bupati, kita undang dunia usaha, kita undang beberapa kementerian dan perbankan di situ.
Nah, yang paling banyak terjadi bulan Maret lalu sampai kita dapat MURI karena 30 perusahaan melakukan 200 kerjasama dengan 148 kabupaten.
Itu ada investasi sekali tanda tangan itu 47.

Jadi dalam 4 hari pertemuan itu mereka duduk sama-sama, masing-masing bupati presentasi, masing-masing perusahaan presentasi, terus ada kayak business deal lah di situ.
Oke, nah setahun dua kali, ini bulan Maret nanti berikutnya kapan?
Bulan Agustus, sudah dekat ya Pak ya?
Ini bupati yang minta udah banyak nih yang belum dapat.
Oke. Nah, kemudian dari lelang itu kan kemudian perusahaan memasukkan suatu angka tertentu untuk suatu proyek.
Sistemnya seperti apa, Pak?
Jadi nanti misalnya daerah ini mau dibuat apa, perusahaan ini kebetulan cocok.
Mereka duduk sama-sama, kita cuma memfasilitasi aja.
Nah, nanti saya membantu apa namanya bantuan dari pemerintah apa yang kita bisa afirmasikan ke setiap kerjasama tersebut.
Nah, untuk mencegah ada perusahaan yang nakal begitu ingin mendapatkan suatu proyek tertentu kemudian melakukan pendekatan-pendekatan yang melanggar hukum begitu.
Nah, apa nih bentengnya yang sudah disiapkan?
Ini berbeda sama perusahaan yang dapat proyek dari pemerintah, Pak.
Ini kan perusahaannya nggak dapat proyek dari pemerintah, tapi perusahaannya investasi.
Jadi mereka cuma butuh ada lahannya atau enggak, ada kemudahan apanya atau enggak.
Tidak dibayar oleh pemerintah, tapi Tidak dibayar, mereka investasi.

Nanti dibagi dengan kabupaten itu.
Pemerintah bantu misalnya kayak beberapa kemitraan itu kayak bibit, pupuk, traktornya itu dibantu sama pemerintah pusat melalui Kementerian Pertanian.
Kementerian Pertanian juga terbantu karena program ini jadi integrated.
Jadi nggak pusing lagi.
Selama ini kan kita bikin lahan tapi nggak menyiapkan pasca panennya.
Kalau ini perusahaan yang menyiapkan pasca.
Dari tadi nih Pak Eko cerita, kayaknya Prukades ini bagus sekali Pak, sukses.
Dari NTT, nanti Tuhan tolong benar-benar sudah tertolong gitu.
Kemudian di Sumba juga ada cerita sukses.
Cerita yang kurang sukses yang mungkin bisa di-share?
Tidak semuanya sukses, Mbak.
Ada yang dalam perjalanan ternyata pemerintah daerahnya kurang suportif.
Jadi perusahaannya kecewa, akhirnya pull out.
Kurang suportif dalam artian Dalam arti.
Prosesnya terlalu berbelit-belit.
Jadi sebetulnya tahun ini perusahaan yang melakukan kesepakatan tuh ada 48, tapi yang jalan baru.
Karena yang sisanya itu mungkin di tengah jalan.
Birokrasi dari kabupaten itu.
Ada juga perusahaan yang ternyata juga apa namanya tidak sekomit seperti yang kita harapkan. Berubah pikiran.
Oke, nah perusahaan-perusahaan ini apakah semuanya nasional, Pak?
Apa ada juga dana asing begitu yang minat?
Ada beberapa dari Korea dan Malaysia ada juga.
Yang dari Korea itu di daerah Kebumen kalau nggak salah membuat desa wisata bersama sama desa.
Yang dari apa namanya Malaysia itu membuat pasca panen jagung di Pandeglang.
Tapi mayoritas perusahaan lokal.
Oke, nah Pak Eko, kalau dari penduduk desa itu sendiri yang sudah merasakan mungkin manfaatnya, apa yang Bapak tangkap?
Apakah Bapak pernah ke sana ngobrol, komentar-komentar apa Pak yang mereka bagi? Mereka.
Seneng sih Pak ya, karena kalau kita lihat dari survei terakhir Indobarometer, program Nawacitanya Presiden Joko Widodo yang paling dirasakan manfaatnya adalah Nawacita ketiga Pak.
Membangun Indonesia dari pinggiran dengan memperkuat daerah-daerah dan desa dalam kerangka negara kesatuan.
Yang kedua itu Nawacita ke satu itu 50 sekian persen.
Nah, ini kan 2019 sudah mau pemilu nih, Pak.
Terus program ini kan secara kurang lebih ini Pak Jokowi aktif sekali menekankan program ini.
Apakah nanti program ini akan terus berjalan, Pak? Bisa dijamin keberlangsungannya?
Selama presidennya Pak Jokowi pasti akan berjalan, Mbak.
Makanya dukung Pak Jokowi untuk kedua kalinya supaya program ini bisa jalan.
Oke, nah Pak, kalau dari perusahaan sendiri masukannya kepada
Ini saya ditanya loh ya.
Kalau dari perusahaan sendiri Pak, mungkin apa yang perlu dibenahi lagi dari program ini?
Buat perusahaan sih pada dasarnya perusahaan tuh kepengen tempat untuk investasi.
Tapi kadang-kadang mereka kesulitan untuk menghubungkan stakeholder terkait.
Nah, dengan modal Prukades ini kita menjembatani semua stakeholder itu untuk bisa duduk sama-sama mempunyai common interest yang sama.
Karena tanpa adanya common interest itu nggak akan sustain, Mbak.
Jadi yang bikin sesuatu itu bisa sustain itu common interest.
nah dengan model procades ini semua program ini bisa berjalan
Dengan model Prukades ini semua stakeholder.

Dari dua acara tahunan, tadi Maret kemudian Agustus.
Adakah event-event lain yang diadakan oleh kementerian yang juga memfasilitasi pelaku usaha dengan kabupaten atau pedesaan yang membutuhkan?
Pada dasarnya pelaku yang melingkan ini hanya dengan model Prukades.
Tapi kan kita juga ada dana desa yang setiap tahun dinaikkan oleh.

Itu juga keberanian politik yang luar biasa dari Presiden Jokowi.
Karena kita tahu semua pada saat dana desa kita terapkan.
Itu semua pada tanya, siap nggak masyarakat desa?
Bahkan banyak kepala desa yang SD pun nggak tamat karena mereka dipilih langsung oleh masyarakatnya.
Tapi beliau mengatakan bahwa negara yang besar ini, yang terdiri dari 74.957 desa.
Yang tersebar di 17.000 pulau, tidak mungkin pembangunan bisa dilakukan secara tersentralisasi dari pusat.
Ini terbukti selama sejak reformasi ribuan triliun dana pembangunan kita.
Tapi sampai tahun 2015 masih ada hampir 30 ribu desa tertinggal.
Nah, makanya beliau memaksakan walaupun pertamanya banyak masalah, Mbak.
Tahun pertama dana desa itu tidak ada.
Hari tanpa berita buruk tentang pelaksanaan dana desa.
Berita buruk, oke.
Korupsi lah, salah penggunaan lah.
Karena penyerapan itu hanya bisa dilakukan kan tiga tahap kan.
Hanya bisa dilakukan kalau tahap berikutnya bisa dilakukan kalau tahap sebelumnya laporannya selesai dan hasil auditnya bagus.
Tapi beliau kemauan politiknya kuat, tahun kedua malah dinaikkan menjadi 46,98 triliun, dua kali lipat.
Dan ternyata benar.
Tahun depan akan dinaikkan lagi oleh beliau.
Baik, Pak Eko, terima kasih Pak sudah berbagi dengan pemirsa CNN Indonesia mengenai Prukades ini.
Semoga nanti hasil auction bulan Agustusnya ini bisa masuk MURI lagi nih Pak.
Iya, makanya Mbak Frida datang nanti mengcover juga tuh lihat.
Itu seru tuh Pak, gimana apa namanya pengusaha sama bupati sama kementerian.
Baik, baik. Terima kasih sekali lagi Pak Eko.
Dan demikianlah bincang-bincang kami mengenai program produk unggulan kawasan pedesaan dengan Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Bapak Eko Putro Sanjoyo.
Saya Frida Litwina, terima kasih atas perhatian Anda. Sampai jumpa.
terima kasih mbak